Ini cendol ya. Cendol nih, kalau hijau-hijaunya sih kelihatan cendol sih. Oke.
Jujur aja, karena ini baru putusan nanti.
Artinya kan ada perjuangan yang disusun oleh Indonesia ini, Bu.
Yang pertama itu reduce, reuse, recycle.
Jadi apa namanya, mereka bahkan bukanya itu 24 jam gitu ya untuk memenuhi kebutuhan para pemudik yang terjebak kemacetan di jalan ini.
Kemungkinan obat ini tidak menunjukkan.
Namun juga ketika umpan yang dibuatnya berhasil menangkap ikan yang diburu.
Keduanya ada relasi emosi, dalam hal ini cinta gitu ya.
It's really important for people to connect at this time of the year because I think people are
Meskipun sebenarnya dikatakan oh salah satu sumber sampah laut berasal dari laut itu sendiri, tapi dari laut itu sendiri pun tetap dari aktivitas manusia, cuman yang ada di laut gitu.
Atau mungkin ada idol lain yang ada di situ?
Itu latihan olah suara supaya bisa pakai teknik suara perut.
Saya sudah bersama Mbak Astrid dari Cookpad.
Rice cooker dan klik tombol rice cooker.
Mungkin saya pengen diceritain sedikit.
Cara mengukur tingkat FOMO yang masih terhitung sehat?
Yang kemarin juga mendapat nominasi di Festival Film Indonesia.
Oleh karena itu, rute yang akan diambil perlu direncanakan.
Untuk buah dan sayur ini sebenarnya kalau di ayam itu kan kita ngambil untuk sari ayam yang larinya ke manis.
Mungkin yang saya buat hari ini bisa menjadi inspirasi nih untuk ibu-ibu di rumah.
Pelayaran perdana dimulai oleh kapal pesiar Spectrum of the Seas yang merupakan kapal pesiar terbesar kedua milik Royal Caribbean.
Paling kecil aku bisa jadi 450.
Dia mau jual medali Nobelnya.
Bagaimana untuk mengetahui apa yang perlu kita lakukan.
Belum, nggak tahu, lupa sih, Kak.
Itulah udah ada dikasih titik garis putih itu dari situ ke atas.
Nah sebenarnya kan kalau UI mah lu kepengennya lu gitu ya. Lu sebenarnya udah ada tawaran main gak sih dari college lain gitu?
Dan gua rasa itu posisinya penting ya.
Dan tentu ini juga menjadi hal penting gitu ya.
Satu jam. Nah, agar menjaga keaslian tepung beras ketan, di rumah produksi jenang jaket ini selalu